Sementara itu aktor Revaldo Vivaldi mulai menjalani rehabilitasi.
Usai kembali ditangkap dalam kasus penyalahgunaan narkoba.
Sebelum diserahkan ke panti rehabilitasi penyalahgunaan narkoba di Lido, Jawa Barat,
Revaldo dibawa ke klinik Biddokkes Polda Metro Jaya untuk menjalani tes kesehatan.
Dengan dikawal petugas, Revaldo berangkat menuju panti rehabilitasi didampingi pihak keluarga.
Revaldo akan direhabilitasi selama 1 tahun ke depan.
Sesuai asesmen dari Badan Narkotika Nasional.
Meski begitu, proses hukum kasus narkotika yang menjeratnya akan tetap berjalan.
Kalau ada bertanya lagi bagaimana proses penyidikannya, masih berlangsung.
Namun dalam rekomendasi tertulis selama 12 bulan untuk menjalani rehab.
Namun nanti situasional perkembangannya adanya di BNN.
Penangkapan Revaldo Vivaldi atas kasus narkoba kali ini merupakan yang ketiga kalinya.
Sebelumnya ia juga sempat berurusan.
Hukum atas kasus yang sama di tahun 2006 dan 2010.
Tim Liputan CNN Indonesia.